Detik-detik penculikan seorang siswi kelas 6 sekolah dasar.
Di Kelurahan Gempeng, Kecamatan Bangil, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Terekam kamera pengawas.
Video yang merekam aksi penculikan pada Selasa 27 Juli lalu ini pun
Menjadi viral di media sosial.
Dalam rekaman CCTV, awalnya pelaku mendekati korban.
Yang sedang mengayuh sepeda dan mengajaknya ke sebuah gang.
Diberitahu hendak mengambil titipan untuk ibunya,
Korban pun mengikuti pelaku berkendara menuju kawasan Prigen.
Aksi kriminal pelaku tidak sampai di situ.
Saat tiba di Prigen, pelaku bahkan berusaha mencabuli korban.
Yang masih berusia 11 tahun ini.
Kasus penculikan ini masih diselidiki Satreskrim Polres Pasuruan.
Namun di situ korban sempat menolak dan berteriak.
Sehingga dari pelaku merasa ketakutan.
Akhirnya membawa kembali korban kembali menuju ke rumahnya.
Setelah itu korban diturunkan di pinggir jalan.
Dekat dengan rumahnya, tidak jauh.
Kemudian pelaku langsung melarikan diri.
Berdasarkan pemeriksaan sejumlah saksi,
Polisi mengantongi identitas pelaku.
Polisi pun berjanji akan segera melakukan penangkapan.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.